Rumahnya ini.
Bukan di lorong sebelah ini.
Inilah rekaman video persekusi yang dilakukan oleh sekelompok pemuda.
Di salah satu rumah di kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Pasca disekap dan dipersekusi,
Korban langsung dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Andi Makassau.
Untuk mendapat perawatan akibat luka lebam di sekujur tubuh.
Lukanya yang paling banyak ada di daerah kepala, wajah.
Mukanya lebam, terus katanya sempat pingsan waktu dipukuli. Jadi kita.
Melakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Tahu apakah ada yang masalah di dalam kepala. Selain di kepala, dok?
Selain kepala ada lebam-lebam di tangan dan kaki juga. Kaki ya.
Polisi mengamankan 10 orang pemuda yang diduga melakukan penyekapan.
Dan penganiayaan terhadap korban.
Di rumah salah satu pelaku di Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Bukan baru lagi, sudah berulang kali melakukan pencurian.
Hanya saja mungkin.
Saat pencurian itu terjadi,
Kemudian barang-barang yang hilang.
Diinterogasilah oleh para pelaku ini.
Hanya caranya saja mungkin melakukan kekerasan.
Jadi memang ya secara hukum tidak dibenarkan.
Dari hasil penyelidikan sementara,
Penyekapan dan penganiayaan terhadap korban.
Dilakukan lantaran dirinya ketahuan mencuri telur.
Sebanyak 12 rak.
Di kandang ayam milik salah satu pelaku berinisial FR.
Hasrul Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.